Kira-kira dokter bisa bantu?
Kebetulan saya sudah daftar sih, Dok, di Jakarta Hospital.
Cuman ya memang menunggu antriannya cukup lama ya.
Sekitar 2 sampai 3 tahun.
Kira-kira gimana, Dok? Apakah saya bisa dapat kabar baik dari dokter?
Oke, sebentar ya, Dok.
Dia gak percaya.
Gak ada, saya coba di laci kali, di laci.
Biasanya kan suka simpen situ.
Sa! Sa!
Gak mau.
Siapa yang taruh foto itu di situ?
Itu siapa?
Siapa yang naruh foto itu di situ di kamar saya, Bu?
Pap, itu suaranya Elsa aja, semua lihat Elsa kenapa ya? Bukan mama, jangan, jangan.
Jangan diganggu, Jess, kalau lagi kayak gitu.
Itu kasihan tapi Elsanya, Papa. Jess, eh.
Mbak Elsa, tenang, Mbak.
Jangan teriak-teriak kayak gini.
Tenangin diri kamu.
Ntar Neneng buang ya, ntar Neneng buang.
Jangan teriak-teriak, kasihan ponakannya.
Enggak mau, buang aja.
Udah, kita dari sini aja ngeliatnya, jangan deket.
Wah, gak mau.
mbak mbak mbak yang tenang ya
Sa, tenang, Sa. Mbak, Mbak, Mbak yang tenang ya.
Saya mau cari orang yang naruh foto itu di kamar saya.
Lepasin, lepasin saya, lepasin.
Aduh papa, tapi kasihan Elsa.
Jessy, kamu nemenin Elsa dulu ya.
Gitu dong, Jess.
Udah dari sini aja, dia gak apa-apa.
Kita nggak usah ikut campur urusan orang, ya.
Saya panggilkan dokter Lisa ya.
Iya, cepetan, Sus.
Tenang, Mbak, tenang, Mbak. Neneng.

Ya nanti Neneng buang ya, nanti Neneng buang ya.
Ya nanti Neneng buang, Neneng ambil nanti ya.
Ya.

Itu ada yang naruh foto, ada yang naruh foto di kamar saya.
Saya nggak mau ada foto itu di kamar saya. Saya takut.
Buang aja, buang aja. Buang aja fotonya.
Buang aja.
Sa, kasihan ponakan Neneng, Sa.
Aku mau mesen dua ya.
Aku sama kamu. Masa aku makan sendirian sih?
Kamu juga harus makan, Mas.
Saya baca forwardan email dari Felicia dulu ya.
Ini ada beberapa poin penting dari legal untuk kontrak sama klien.
Ini, Bu, pesanannya.
Makan dulu yuk.

Ayo Mas, makan dulu yuk. Aku makan duluan ya.
Bentar, Din.
Mas. Iya, Bu. Terima kasih, Bu. Eh. Din.
Kok nggak dihabisin?
Tadi udah bayar sama ibu, Pak.
Ya udah ambil aja.
terima kasih pak

Kira-kira dokter bisa bantu?
Kebetulan saya sudah daftar sih, Dok, di Jakarta Hospital.

Memang menunggu antriannya cukup lama.

3 tahun.
Apakah saya bisa dapat kabar baik dari dokter?
Oh. Oke.
Oke, dok. Oke, sebentar ya.
Dokter James bilang kemungkinan beliau bisa bantu.
Saya speaker ya, Pak.
Ini Dr. James.
Apa boleh saya tahu?
Apa penyebab mata Pak Nino?
Tak boleh melihat.
Jadi dari hasil pemeriksaan.
Penglihatan saya rusak karena.
Saya mengalami kecelakaan.
Dan ada pecahan kaca yang.
Merusak kornea mata.
Oke, Pak Nino.
Boleh tak you kirim dokumen hasil
Pemeriksaan dokter mata yang sebelumnya.
Ke email saya.
Biar saya pelajari.
Bisa masuk di daftar priority kami.

Baik, terima kasih.
Oke, saya tunggu email dari Pak Nino.
Email address nanti saya kirimkan kembali.

Terima kasih, Pak Nino.
Sekali lagi terima kasih, Dr. James.
Tuh kan, Pak.
Kalau kita yakin dan mau usaha.
Pasti ada aja jalannya.
Ya, mudah-mudahan jalannya lurus.
Nggak berbelok-belok.
feles udah kirim emailnya

Pak Al sama Bu Andin lagi kenapa itu ya?
Ini mah roman-romannya bakal ada perang es batu.
Pulang es batu.
Itu yang diem-dieman aja sok cuek.
Lah emang kalau es batu kagak dingin?
kenapa tiba tiba ngambek sih
Aku baik-baik aja.
Kalau nggak apa-apa itu berarti ada kenapa-napa.
Kenapa? Kamu kan juga lagi banyak kerjaan, Mas.
Kalau kamu banyak kerja mana sih aku mau ganggu?
Pasti bukan karena itu, ada yang lain kan?

sebentar ya vel
Felis itu cuma mau ngecek aja.
Tadi itu kan.
Ada dia ngirim itu.
Ya kan saya mau jelasin.
Yaudah saya langsung berangkat ya.